Dalam kasus tewasnya Brigadir Yosua, Divisi Humas Mabes Polri menggelar konferensi pers pada 11 Juli.
Yakni 3 hari setelah kejadian penembakan di Duren 3, Jakarta Selatan.
Keterangan Karopemnas Humas Mabes Polri Brigjen Ahmad Ramadan.
Sempat menjadi sorotan karena tak konsisten saat menerangkan kronologi kejadian.
Kapolri Jenderal Listio Sigit menilai.
Inkonsistensi itu terjadi karena kurangnya pelimpahan bahan terkait kasus ini.
Ditambah adanya upaya penyelipan skenario karangan Irjen Verdi Sambo.
Mas terkesan kurang menguasai materi karena mendapatkan bahan informasi yang tidak utuh dan telah direkayasa oleh personil di Propam Polri.
Anggota Komisi 3 DPR RI, Trimedia Panjaitan, kinerja Divisi Humas Mabes Polri harus dibenahi.
Kinerja divisi humas terburuk selama 5 tahun terakhir.
Trimedia heran, Divisi Humas mampu memberikan keterangan yang belum lengkap kepingan peristiwanya.
Ketidakberanian atau apa? Hati-hati dong menyampaikan ke publik.
Apalagi sebuah peristiwa pidana di rumah jenderal berbintang.
Dua. Dan dia harus tahu publik ini kritis.
Kalau belum siap bahannya jangan press conference.
Dan dia juga harus tahu banyak orang yang mengetahui.
Terutama para ahli atau orang-orang hukum.
Mana ada konferensi pers nggak ada barang bukti.
Lebih lanjut, Trimedia menilai hal ini harus jadi pembelajaran total.
Bagi Divisi Humas Mabes Polri.
Khususnya soal prinsip keterbukaan dan kehati-hatian.
Pemberian informasi kepada masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.